Informasi selanjutnya, seekor sapi terjebak dalam kubangan sampah saat berusaha kabur dari kebakaran yang melanda tempat pembuangan akhir di Makassar.
Proses evakuasi berlangsung dramatis.
Ia terjebak saat berusaha meloloskan diri dari asap dan kobaran api yang membakar satu demi satu dari empat blok tempat pembuangan akhir di Antang Manggala, Makassar.
Pemilik sapi dibantu warga sekitar berusaha menyelamatkannya.
Namun parit yang dalam, berair dan penuh sampah menyulitkan sapi keluar.
Tidak mampu dengan tenaga manusia, sapi ini lalu ditarik dan diangkat menggunakan eskavator.
Dengan kondisi tubuh terluka bakar, akhirnya sapi berhasil lolos dari parit.
Kondisi tubuh yang lemah membuatnya sempat oleng lalu mengamuk dan kabur.
Sapi ini satu dari ratusan sapi yang sempat terjebak saat terjadi kebakaran.
Kebakaran terjadi Minggu siang.
Api awalnya dari blok bagian selatan TPA Angtang Manggala.
Namun lantaran bahan sampah mudah terbakar,
Diiringi angin kencang, api pun kian cepat menjalar.
Kondisi ini memaksa para pemulung menyelamatkan barang bekas yang hendak mereka jual ke lokasi lebih aman.
Tim pemadam kebakaran Posko Manggala terpaksa bertahan sambil memutuskan jalur api dengan sampah.
di tiga titik empat titik
Satu di sini, di sebelah sana, dua di seberang sana, dekat dari pemukiman warga.
Kebakaran di TPA Antang yang dibuka tahun 1993 seluas lebih 16 hektar sudah rutin ketika musim kemarau tiba.
Ironisnya belum ada cara jitu mencegah terjadinya kebakaran.
Api biasanya baru bisa dikuasai setelah berhari-hari upaya pemadaman.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.